Taman ya. Janjian sama Mirza di sini ya. Enggak, Andre. Aku cuma kebetulan aja ketemu Mirza. Iya kan? Andre, Andre tunggu, Andre. Kamu
Marah ya tadi aku ketemu sama Mirza. Tapi beneran, Re, aku tadi nggak sengaja. Dia lagi berantem sama satpam.
Dan aku coba ngelerai. Aku nggak marah sama kamu. Dre, aku kenal banget sama kamu. Aku tahu kamu marah, kamu nggak bisa bohong. Aku bilang aku nggak marah sama kamu. Berapa kali aku bilang? Hmm? Aku nggak marah sama kamu. Emangnya aku nggak boleh apa? Kalau
Aku cemburu ngeliat kamu sama Mirza dan berapa kali aku bilang sama kamu.
Aku nggak suka ngeliat kamu sama Mirza. Kamu nggak pernah dengar apa? Halo, Lara. Disulut, dibakar, meleot. Mama nggak takut.
Sita tertular. Idiot. Yang idiot tuh kamu. Idiot tuh nggak nular, tau nggak?
Mama juga sebenarnya nggak suka sama dia.
Tapi selama dia nggak ngapa-ngapain ke Sita.
Ya nggak apa-apa lah.
Paling enggak kan Sita punya teman buat main.
Ya, temen sih temen.
Tapi kalau lama-lama ikutan gila juga kan.
Nggak ada yang boleh tahu.
Kalau aku beliin.
Makanan buat Lara.
Nanti nenek sama tante ini bisa curiga.
Uma bawain makanan nih buat Sita.
Wah, makasih ya, Ma.
Mama selalu ingat.
Buat beliin Sita oleh-oleh.
Kan harusnya Lara yang ngalah.
udah aja kamu
kamu semua jangan
Gak usah dikejar.
Ngapain kamu belain dia?
Si Lila juga aneh tuh.
Perhatian banget sama anak itu.
Jangan-jangan Lara itu memang anaknya Lila.
Lila perhatian banget, peduli banget sama
Hati-hati, bahaya di atas.
Yuk turun, turun.
Jangan buat ibu sedih.
Kalau gitu Ibu naik ya.
Ya udah sayang.
Kok ada Lara di atas pohon?
Wi, jangan marahin Lara ya.
Lara tuh nggak sengaja mukul Sita.
Ya nggak apa-apa, Mbak.
Turun ya sayang.
Ke Tante ya.
Lara, dengerin Om ya.
Kayaknya cuma ada satu orang yang bisa bujuk dia turun.
Mas, kok sepi amat ya?
Gak tahu ya, Mai.
Mungkin pada belum datang kali yang lain tamunya.
Mas Satria kenapa?
Kok kayak grogi banget?
Perasaan kamu aja lagi.

Aku.
Aku sengaja sewa.
Aku sengaja buat tempat ini kosong hanya untuk kita berdua, Mai.
Kamu mau nggak nikah sama aku?
Kamu mau tidak nikah sama aku?
Astagfirullahaladzim. Lara!
Udah ada Om Gustaf.
Kamu turun ya, sayang. Lara.
Lara ngapain di atas?
Sini sama Om. Biar Om Gustaf.
Aku gak mau.
Lara, ini kan Om Gustaf, ya.
Masa Lara naik-naik ke atas sih?
Laura sekarang curang nih.
Sekarang Lara kalau naik ke atas.
Harusnya ajak Om Gustaf kan? Ya.
Om Gustaf naik ya.
Om punya hadiah buat Lara.
Tuh, Om Gustaf punya gasing buat Lara.
Tahu nggak cara maininnya gimana?
Mau tahu nggak?
Nah, Om Gustaf naik ya.
Nanti kita main di atas ya. Jangan.
Terus nanti Lara maininnya gimana?
Eh, ini deh.
Gustaf punya tebakan buat Lara.
Lara tahu nggak?
Siapa gadis yang paling cantik di dunia ini?
Lara tahu nggak?
Nggak tahu ya?
Kalau mau tahu, Lara turun yuk.